Dan di media sosial Twitter, sebuah akun menggagas pengumpulan dana untuk ibu yang kiosnya digusur karena berjualan di bulan puasa.
Dan gagasan ini berhasil meraih perhatian netizen.
Pengumpulan dana dilakukan oleh akun Twitter dengan nama @dwikaputra.
Dwika menggunakan rekening pribadinya sebagai tempat pengumpulan dana.
Satu jam setelah diumumkan, dana yang dikumpulkan mencapai 6 juta.
2 hari setelah pengumuman, Minggu pagi, dana terkumpul sudah mencapai angka lebih dari 200 juta rupiah.
Penggalangan dana diakhiri pada hari ini pukul 12 siang.